Aku udah siap.
Yang mau makan malam berduaan, romantis romantisan.
Gak sia-sia kemarin Kiki ngunciin di kamar.
Oh, enggak maksudnya.
Itu kemarin kuncinya tiba-tiba ngunci sendiri.
Aku mau ke dapur, Mas.
Nggak usah senyum-senyum.
Kenapa senyum-senyum gitu ngeliatin saya?
Mas, hati-hati dong.
Kalau jalan lihat depan dong.
Aduh, deg-degan aku.
Ya kamu juga ngeliatin saya kayak gitu senyumnya.
Aku mah nggak apa-apa ngeliatin kamu, Mas.
Kan aku nggak nyetir.
Kamu yang nyetir kenapa ngeliatin aku juga?
Di dalam lagi ganti baju.
Terus ngapain kamu depan kamar?

Itu mah, aku malas masuk di dalam.
Nanti Andin tanya-tanya soal baju.
Mas, ini bagus nggak? Ini bagus nggak?
Justru itu mungkin dia butuh bantuan.
Kamu pilihin baju mana yang bagus buat dia.
Gak usah lama, biar udah gede.
Ini pintar dimilih baju.
Cantik sekali kamu, Andin. Telat kamu, sayang.
Al, kalau istrinya cantik, ya bilang cantik dong.
Tuh, dengerin apa kata mama.
Aku cantik gak?
Pastinya cantik sih.
Dia sampai sesak nafas ngeliat kamu cantik begitu.
Biasa aja mah.
Gak usah gengsi lah.
Kalau emang cantik bilang cantik.
Cantik nggak aku?
Iya sih, Andin emang cantik banget.
Nanti telat ke nikahannya Angga sama Michi.
Iya, Mas, ini udah.
Apaan sih, Mas?

kelas sih mas
ia kan dia pengantinnya
Kasian aja nanti di sana pusat perhatian malah ke kamu.
Kamu tuh udah gak pantas tau gak ngombalin aku, Mas.
Masa sih serius? Aku cantik.
Aduh, aduh, anak papa cantik sekali sih.
Kan mau kayak mama sama oma, cantiknya pa.
Papa beruntung sekali.
Papa tuh dikelilingi sama para wanita cantik di rumah.
Aduh, kemajuan sekali, sayang.
Anak mama yang tadinya dingin, kaku, sekarang udah pinter sekali memuji.
Iya mas, sekarang udah pintar ngegombal juga.
Good lah, bagus kalau gitu.
Mama suka sekali perubahannya ini.
Berangkat aja yuk.
nanti disalamin kakak sama mieci ya